Pinangki Sirna Malasari menjalani sidang dakwaan pada Rabu 23 September 2020. Pinangki didakwa dengan pasal tindak pidana korupsi dan tindak pidana pencucian uang. Keterlibatan Pinangki berawal dari beredarnya foto dirinya bersama Joko Chandra dan Anita Kolopaking. Pada 24 Juli 2020, Masyarakat Anti Korupsi Indonesia kemudian melaporkan Pinangki.
Dengan tuduhan pelanggaran etik karena bertemu Joko Chandra yang saat itu berstatus buronan.
Pinangki kemudian diberikan hukuman pembebasan jabatan struktural dan menjalani serangkaian pemeriksaan.
Hasil pemeriksaan awal, Pinangki diduga menerima suap sebesar sekitar 7,4 miliar rupiah saat bertemu Joko Chandra di Malaysia.
Pada 11 Agustus 2020, Kejaksaan Agung menetapkan Pinangki sebagai tersangka.
Ia juga diduga terlibat kasus pemufakatan jahat memberikan gratifikasi dengan tersangka Joko Chandra dan politikus Andi Irfan Jaya.
Dalam hasil pemeriksaan, Pinangki bersama Joko Chandra, Anita Kolopaking, dan Andi Irfan diketahui berencana mengurus fatwa ke Mahkamah Agung.
Untuk membatalkan eksekusi Joko Chandra dalam kasus hak tagih Bank Bali.